Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di lokasi kejadian.
Edo, bagaimana proses pengangkatan sisa jembatan yang roboh saat ini?
Apakah sudah berhasil diangkat semuanya?
Ya, Eva, baru saja dua alat berat yang disediakan oleh PT Tol BSD Bintaro.
Berhasil mengangkat sisa bagian JPO yang terbuat dari beton.
Hal ini memang baru saja berlangsung di mana proses pengangkutan.
Diupayakan memang di setengah bagian jalan ini sejak siang hingga sore hari.
Dan petang ini baru saja dua alat berat yang disediakan oleh PT Tol BSD Bintaro.
Berhasil mengangkut sisa bagian JPO yang terbuat dari cor beton tersebut.
Nah, Eva, saya ingin sedikit menjelaskan di sini.
Memang sudah ada sisa bagian jembat JPO yang tadi pagi sudah berhasil diangkut oleh.
Juga kren yang disediakan oleh penyedia jasa tol.
Dan ini adalah jembatan JPO yang terbuat dari baja di mana pada pagi hari tadi.
Kren yang mampu mengangkat beban kurang lebih 50 sampai 75 ton berhasil mengangkut JPO ini.
Dan sudah bisa dievakuasi ke pinggir jalan, di mana memang proses ataupun jalur dari Jakarta menuju BSD.
Akhirnya sudah mulai dilangsungkan, sudah mulai berlangsung normal proses lalu lintas yang ada di sini.
Sisa bagian lain dari JPO yang terbuat dari cor beton murni, di mana pada sore hari tadi.
Pihak PT Tol BSD Bintaro harus menambah jumlah kren yang memang beban angkutnya jauh lebih besar.
Di mana PT Tol BSD Bintaro menyediakan kren dengan kemampuan angkut beban sejumlah 160 ton.
Hal ini memang ada dua bagian berbeda dari JPO tersebut, di mana di lajur dari Jakarta menuju ke BSD.
hal ini memang ada dua bagian berbeda dari jpo tersebut di mana pelanggan bsd bintaro harus menambah jumlah angkut beban sejumlah satu ratus enam puluh ton

Diprediksi semua sisa bagian dari JPO yang masih sempat menutupi kawasan jalan tol BSD Jakarta ini akan sudah disterilkan dan jalur tol di
Kilometer 7 ini bisa kembali dilewati oleh warga yang dari BSD menuju Jakarta, begitu juga sebaliknya.
Sejauh ini memang proses pemindahan itu masih terus dilangsungkan dan memang prediksi dari pengelola sendiri akan selesai pada malam ini.
Dan esok rencananya tol Jakarta BSD sudah bisa dilangsungkan secara normal tanpa ada hambatan.
Namun pemindahan sisa bagian dari JPO ini masih akan dilangsungkan proses karena memang membutuhkan angkutan truk yang cukup bisa mempunyai kemampuan untuk mengangkut beban yang sangat berat.
Untuk kemudian dipindahkan rencananya ke kilometer 12 di mana di sana ada tempat penyediaan atau penempatan sementara sisa-sisa bagian dari JPO ini.
Baiklah, Edo Eka Rizky melaporkan langsung dari Tol Jor BSD Tangerang Selatan, Banten. Terima kasih.